Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menetapkan 4 tersangka dalam kasus dugaan suap penerimaan mahasiswa baru jalur mandiri pada minggu kemarin.
Selain Karomani, ada Heriandi, Muhammad Basri, serta Andi Desfiandi.
Menanggapi hal itu, Direktur Eksekutif Center for Education Regulation and Development Analysis, Cerdas, Indra Charismiadji mengatakan,
Kasus korupsi yang dilakukan Rektor Universitas Lampung Karomani bukan kasus pertama yang terjadi di Indonesia.
Berita seperti ini kan sebetulnya bukan berita yang baru ya kan gitu. Kalau memang banyak terjadi jual bangku untuk masuk PTN.
Bahkan nggak hanya di level PTN, level SMA aja, SMP aja, bangku juga dijual kan begitu.
Dan memang ini kan tidak menggunakan dana APBN, tadi dana masyarakat. Jadi ini langkah yang positif juga diambil oleh KPK, kita apresiasi.
Hal ini menyebabkan Indonesia menjadi salah satu negara dengan mutu pendidikan terburuk di dunia.
Ketua Forum Rektor Indonesia Panut Mulyono mengaku prihatin terhadap kasus suap yang terjadi di dunia pendidikan.
Menurutnya, hal ini terjadi bukan dari kesalahan aturan proses penerimaan mahasiswa baru.
Melainkan adanya penyimpangan integritas dari pelaksana pendidikan tersebut.
Penyimpangan itu menurut saya tidak tergantung pada masalah sistem masuknya ya.
Tetapi lebih kepada integritas dari masing-masing pelaksana di pendidikan tinggi.
Tetapi bahwa aturan yang baik, aturan yang ketat, sehingga adanya kemungkinan untuk keluar dari aturan itu sulit ya, itu mudah terdeteksi misalnya.
Menurutnya, perlu ada kajian terkait implementasi jalur mandiri.
Batasan untuk mencegah praktik penyimpangan dari aturan yang telah dibuat.
Tim Liputan CNN Indonesia.